Kita dari tadi ngobrol gak kenalan.
Yang menjadi perempuan.
Yang sudah berbohong sama aku.
Ma, istirahat dulu ya.
Masalah gue udah beres.
Aku istirahat ya, Ma.
Tunggu sini dulu.
Kamu tunggu di sini ya.
Saya mau daftar dulu.
Kok kamu bisa di sini?
Untung saya ketemu Bapak di sini.
Ibu sempat telepon bapak.
Tapi bapak ngangkat juga akhirnya.
Ibu meminta saya untuk mengantarnya ke sini, Pak.
Di bagian poliklinik.
Bapak ke sini bareng Bu Andin juga.
Iya.
Atau malah Bu Andin yang ngeliat Bu Rosa.
Kamu yakin ada telepon saya?
Iya Pak, saya udah coba beberapa kali telepon Bapak.
Handphone saya ketinggalan di rumah lagi.
sakit ma ya tante
Coba sembuh ya, Tan.
Bu.
kamu sendiri kenapa
Apa?
Sempet mau ketabrak.
Tapi untungnya nggak ketabrak.
Tapi cuma kaki saya kesleo.
Jadi akhirnya memarnya lumayan besar.
Dan agak sedikit bengkak.
Oh, ya ampun.
Terus kaki kamu sakit kayak gitu?
saya kesini sama suami saya
saya kesini sama suami saya
Saya.
Dunia sempit banget deh.
Beneran ketemu lagi.
ini gue gak mungkin kesana
Mungkin ke sana.
Kalau mama tahu bisa gawat nih.
Tadi dia balik lagi mungkin ada yang ketinggalan.

Ya.
Silahkan masuk, Bu. Oh iya.
Tante, aku masuk dulu ya.
Tante bantu deh.
It's okay, it's okay.
Tante gak apa-apa?
Kayaknya kamu lebih butuh bantuan deh.
Ya ampun, Tante baik banget sih.
Dari dulu mama itu emang selalu baik sama semua orang.
Andai mama tahu.
Orang yang sedang Mama tuntun itu adalah orang yang sudah membuat Mama berpisah dengan Roy.
sehat ya bu
Atau mama mertua?
Kelihatannya sayang banget ya sama Bu Andin.
Kebetulan saya baru ketemu di depan.
Oh, saya anterin masuk karena kayaknya dia kesakitan sekali, dokter.
Tapi kalau melihat kedekatan antara ibu sama Mbak Andin itu.
Saya merasakan ada satu ikatan cinta.
Entah itu ke anak atau ke menantu.
Gitu ya, Dok, ya.
Sayangnya sudah punya suami.
Dan ya saya cuma nganterin aja ke sini kok.
Karena dia seperti kesakitan sekali.
Makasih loh Tante udah nganterin saya.
Tante juga cepet sembuh ya.
Gue gak mungkin nunggu di bangku itulah.
Kamu ataupun saya gak mungkin ke sana.
Kalau ketahuan bisa gawat.
Ini resep obatnya ya.
Mohon untuk ikutin aturan pakainya.
Semoga cepat sembuh ya.
Makasih banyak ya, Dok.
Hati-hati ya di jalan.
Udah, Tante udah?
Duduk dulu sini.
Gak tahu nih, belum balik-balik.
Aku juga bingung.
Udah ditelepon kan tadi?
Gak diangkat ya.
Gimana kalau tante anterin pulang aja?
Gak usah, Tante.
Saya nggak mau ngerepotin.
Saya tungguin suami saya aja.
Tapi kan gak bisa ditelepon suami kamu.
Tante juga make a phone call dulu ya.
Saya udah selesai.
Saya lagi nunggu di mobil, Bu.
Nanti saya segera ke situ setelah dari apotek.
Benar nggak mau diantar?
Gak usah, Tante.
Terima kasih banyak.
Kalau kamu nggak keberatan, boleh tukeran nomor telepon.
Tante punya salep bagus sekali buat kamu.
Cukup ampuh buat ngilangin memar sama nyeri.
Masukin nomor kamu.
Tante baik banget sih.
No lah.
Pakai tukaran nomor segala lagi.
Nah, itu nomor saya.
Kita dari tadi ngobrol gak kenalan.
Bukannya waktu itu kamu bilang dia udah menikah sama orang lain?
Emang kenapa sih, Ma?
Aku yakin Andin pasti jadi jodoh aku.
Namanya sama dengan nama perempuan yang dicintai Roy.
Tapi nggak mungkin ah mereka orang yang sama.
Saya pamit duluan ya, Pak.
Ya udah, tante duluan ya.
Sampai ketemu lagi, Tante.
Nanti tante kirim salepnya buat kamu ya.
Mas Al ke mana sih?
Kok nggak balik-balik ke sini?
Apa dia lagi ada urusan?
Udah kok, Mas.
Kamu dari mana?
tunggu ya nek
Kamu udah gak marah lagi kan sama aku?
Boleh dong tetap kerja.
Sebenarnya gini, Sa.
Inginnya kamu itu jaga kesehatan.
Karena aku juga gak mau kalau.
Anak kita yang jadi dipertaruhkan.
Aku lebih senang kalau seandainya.
Kamu ambil kerjaan yang. Anjing.
Kayak endorsement di sosial media.
Ya, yang tidak terlalu banyak.
Menguras energi kamu.
Tapi kan aku udah terima kontraknya, sayang.
Mundurin diri nanti yang ada aku kena denda, sayang.
Gimana selama kerja?
Aku akan lebih menjaga buah hati kita.
Yaudah, besok kalau kamu kerja.
Udah, sekarang kamu istirahat biar.
Aku.
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku
aku mau pergi
aku mau pergi
Hati-hati.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Tadi kamu masuk ke ruang rawat gimana caranya?
Tanü.
Baik deh. Dan dia katanya mau ngasihin aku salep tau, Mas.
Buat kaki aku biar cepat sembuh.
Nggak usah diterima.
Jangan gampang percaya sama orang asing ya.
Dan jangan kasih alamat kita ke dia, hapus nomornya.
Kenapa sih, Mas, kamu kelihatannya aneh banget?
Lagi pula aku lihat tante itu juga baik kok.
Dan aku sama dia juga udah tukeran nomor telepon.
Emang kamu lihat tadi tantenya kayak gimana?
Apa perlu kita telepon aja, Mas? Biar kamu tahu.
Nih, baik kok, Mas.